Lewat 45 menit waktu setempat.
KRI Layaran 854 milik TNI Angkatan Laut menemukan satu korban meninggal dunia.
Dengan jenis kelamin laki-laki berusia 57 tahun.
Asal Desa Oha, Kecamatan Gane Barat.
Korban diketahui merupakan anak buah kapal KM Cahaya Arafah. Jam 15.15 satu korban diketemukan, itu ABK KM Cahaya Arafah, diketemukan dengan jarak dari lokasi sejauh 6,2 nautical mile oleh KRI.
Proses pencarian korban hilang KM Cahaya Arafah ini masih akan terus berlangsung.
Karena masih ada 3 orang korban yang belum ditemukan.
Dalam pencarian ini, TNI AL juga menerjunkan tim penyelam.
Dari Islam Bair maupun dari Satkopaska dibantu oleh Lanal Ternate. Ya, kita ada jumlah 7 orang yang melaksanakan kegiatan evakuasi bersama-sama dari teman-teman evakuasi yang lain dari Basarnas maupun dari Polair. Data sementara korban meninggal dunia yang ditemukan tim SAR gabungan saat ini
Berjumlah 10 orang.
Terdiri dari 6 perempuan dan 4 orang laki-laki.
Yang telah dikembalikan ke keluarga mereka masing-masing.
Tim Liputan, CNN Indonesia.